Bukan baru beberapa hari, udah panjang.
Selama di Jakarta juga berjalan.
Jadi ketika kita bicara tentang suasana.
Chemistry sudah bangun dan kerja bersama dengan Pak Aher ini.
Ketika beliau masih bertugas sebagai gubernur.
Keputusan itu diputuskan di musyawarah paling tinggi.
Namanya musyawarah Majelis Syuro.
Insya Allah pada hari-hari ke depan nampaknya akan ada musyawarah Majelis Syuro.
Dan salah satu agenda yang ditunggu-tunggu masyarakat.
Tentu adalah kapan keputusan tersebut tiba.
Jadi nampaknya kita tidak perlu tergesa-gesa.